Presiden Joko Widodo menyindir Menteri Susi Pujastuti.
Mau mencalonkan diri menjadi wakil presiden.
Saat meresmikan keramba jaring apung di Pangandaran, Jawa Barat.
Sindiran ini disampaikan Presiden di depan ribuan nelayan.
Setelah pidato Menteri Susi meminta dua menteri.
Mengeruk sungai di daerah Pangandaran.
Sejak Selasa pagi, ribuan nelayan memadati Pelabuhan Cikidang.
Yang sedang dibangun.
Mereka datang untuk menyambut Presiden Joko Widodo.
Yang akan meresmikan keramba jaring apung di perairan Pangandaran.
Sebelum Presiden naik panggung,
Menteri Kelautan Susi Pujiastuti berpidato.
Menyampaikan aspirasi nelayan.
Dalam pidatonya, Menteri Susi sempat bercanda.
Menyuruh Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Untuk mengeruk kali dan sodetan.
Tahun yang lalu peletakan batu pertama.
Sampai 3 tahun yang lalu tidak ada apa-apa, Pak.
Sampai akhirnya kita.
Barulah Pangandaran punya pelabuhan.
Jadi kita sayang Pak Jokowi tidak?
Kira-kira seperti itu, Pak.
Penghargaan dari masyarakat luar biasa.
Saya melaporkan kemarin juga jemput Bapak ke Parigi.
Semua penuh sepanjang jalan.
Walaupun hujan semua nunggu Bapak.
Kita tidak bisa keluar masuk perahunya.
Mohon dikeruk saja.
Keruk itu murah dan gampang.
Ya pokoknya saya tidak tahu.
Bapak berdua tanggung jawab.
Kalau nggak diselesaikan kita ke Jakarta.
Ya main ke kantor beliau ya.
Nah, tuh Pak.
Boleh begitu toh Pak Presiden sama teman kerja.
Pak Jokowi ini hanya kerjaan harus selesai.
Jadi Bapak harus selesaiin kerjaan.
Saat pidato, Presiden Jokowi menyindir gaya Menteri Susi sudah seperti presiden.
Gaya bercanda Presiden Jokowi dan Menteri Susi ini malah mendapat sambutan dari warga.
Yang saya hormati Menteri.
Menteri PU, Pak Menteri Perhubungan sudah diperintah oleh Bu Susi.
Untuk membangun apa tadi?
Untuk mengeruk sungai.
Benar memang dibutuhkan mengeruk sungai itu.
Tapi yang perintah mestinya bukan Bu Susi ke menteri.
Yang perintah itu presiden.
Jangan-jangan ini Bu Susi ini pengen jadi presiden.
Pengen jadi wapres ini kelihatannya.
Silahkan coba salah satu nelayan maju.
Saya pengen ngerti kenapa ini harus dikeruk sungainya.
Setelah meresmikan pembangunan keramba jaring apung Pelabuhan Cikidang,
Presiden dan Menteri Susi.
Melihat lokasi keramba jaring apung.
sekitar 7 mil lepas pantai menggunakan perahu karet.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.